Kita bisa belajar banyak ya.
Kita bisa evaluasi lebih baik lagi agar.
Di latihan kita bisa lebih baik lagi.
Untuk menuju persiapan ke Piala Dunia nanti.
Yang pasti kita di latihan.
Kita akan evaluasi terus apa kekurangan.
Dan kita akan analisis tim lawan dan bagaimana kita cara bermain lagi biar lebih kompak lagi, lebih kompak, dan menuju pertandingan di hari Sabtu nanti bisa lebih baik lagi.
Kita akan coba lagi pemain, ya kita akan kesempatan main karena masih ada 6 pemain yang tadi belum main, kita pengen kasih kesempatan juga.
Kita di sini paling penting adalah kita kerja, kita maksimal, tidak perlu ada kekhawatiran lawan tim apa. Yang paling penting kita bisa belajar dari dua. Kenapa?
Ya pasti kita ingin menang, ya, tapi dengan proses, dengan persiapan yang lebih baik.